Pemerintah Provinsi Jawa Tengah menyelenggarakan pameran arsip virtual dari 35 kabupaten dan kota.
Pameran ini bertujuan untuk meningkatkan apresiasi masyarakat terhadap arsip dan kearsipan.
Terima kasih kepada Bapak Dr. Kandar MAP.
Anda penggemar sejarah, menikmati sejarah masa lampau merupakan keasyikan tersendiri melihat daerah sekitar kita di masa lalu.
Nah, Pemprov Jateng menyelenggarakan pameran arsip virtual dari 35 kabupaten kota.
Pameran ini dibuka pada 1 September 2022.
Kegiatan bertema Arsip Melawan Lupa ini bertujuan meningkatkan apresiasi masyarakat terhadap arsip dan kearsipan sebagai sumber informasi dan ilmu pengetahuan.
Selain itu, untuk mengenalkan.
Khazanah arsip secara lebih mendalam kepada masyarakat.
Pameran akan menceritakan bagaimana pembangunan di Jawa Tengah mulai tahun 50-an dari segi transportasi darat seperti bus, kereta api.
Sampai dengan pembangunan yang berhasil dicapai Jawa Tengah di kabupaten kota di Jawa Tengah.
Pameran arsip virtual ini meliputi arsip tekstual dan non-tekstual.
Serta arsip film yang sudah dialihkan ke dalam media CD, DVD.
Dalam pameran ini juga dikenalkan tata cara preservasi dan pelestarian arsip.
Anda dapat mengaksesnya melalui arpusda.jatengprov.go.id.
Sebagai rekaman peristiwa pada masa lampau.
Kini arsip sudah dialih mediakan dalam berbagai bentuk dan media.
Sehingga dapat menjadi media komunikasi antar generasi.
Melalui pameran ini, kami mengharap pameran menjadi salah satu.
Cara untuk menjadikan para milenial semakin tertarik mempelajari sejarah bangsa.
Edi juga menambahkan perlunya inovasi teknologi yang mampu menghadirkan arsip.
Sesuai perkembangan teknologi informasi.
Kunjungan pameran dari awal pembukaan hingga 12 September.
Mencapai 9.000 lebih akun yang terdiri dari kunjungan luar negeri dan dalam negeri.
Pameran arsip virtual ini akan berakhir pada 20 September 2022.